Pemilu, kita memang ingin mendorong Pak Ridwan Kamil tetap untuk di Jawa Barat. Namun
Perlu dilakukan pembenahan pembenahan sehingga menjadi kota yang betul-betul menjadi sentra ekonomi Indonesia.
Nah, bagi kami tentu kami akan serahkan semua ke DPP Partai Golkar, kepada Ketua Umum.
Dan kita tahu juga Pak Ridwan Kamil tentu selama ini juga dikenal mendapatkan perhatian dari bukan saja Partai Golkar, tetapi juga dari partai-partai yang lain.
Sehingga memang memerlukan pembicaraan dan komunikasi politik dengan partai-partai yang lain.
Apalagi memang saya harus sampaikan bahwa di Jawa Barat sendiri Partai Golkar tidak cukup untuk mencalonkan sendiri.
Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen.